Dukungan terhadap keluarga Yuyun, siswi SMP di Bengkulu yang menjadi korban pemerkosaan dan pembunuhan terus berdatangan.
Saat ini keluarga mendapat bantuan rumah dari Kapolda dan pengusaha di Bengkulu.
Sejak jatuh vonis bagi 7 pelaku di bawah umur, keluarga Yuyun selalu mendapat ancaman dari keluarga para pelaku.
Hal ini mendorong mereka meninggalkan desa dan mengungsi ke asrama sekolah polisi negara.
Rumah dan kebun milik keluarga akan dijual untuk biaya pembangunan rumah di lokasi baru.
Untuk pembangunan tersebut, Kapolda dan seorang pengusaha di Bengkulu memberikan sumbangan pembangunan rumah tipe 42 untuk keluarga Yuyun.
Rencananya rumah tersebut akan dibangun selama 90 hari.